Aksi main hakim sendiri dialami petugas Satpol PP Rumah Sakit Haji Surabaya Kamis kemarin.
Ia menjadi korban pengeroyokan belasan mahasiswa saat berusaha melerai tawuran.
Aksi tersebut terekam kamera CCTV. Inilah rekaman CCTV pengeroyokan Satpol PP di Rumah Sakit Haji Surabaya di Jalan Sukolilo, Surabaya oleh sejumlah mahasiswa sebuah universitas ternama di Surabaya. Terlihat ada mahasiswa yang melempar petugas Satpol PP ini dengan kursi. Beruntung.
Bermula saat dua kelompok mahasiswa yang sedang merayakan kelulusannya berkelahi di Jalan Kenjeran, Surabaya.
Beberapa orang di antaranya terluka dan dibawa ke rumah sakit haji.
Tetapi perkelahian belum berhenti.
Salah satu kelompok yang tidak terima mendatangi rumah sakit haji dan memulai perkelahian kembali.
Karena mengganggu kenyamanan pengunjung dan pasien.
Petugas Satpol PP Pemkot Surabaya yang menjaga langsung melerai mereka.
Tapi justru petugas ini menjadi bulan-bulanan dikeroyok oleh kedua kelompok mahasiswa.
Karena dari kelompok mereka ini.
Rata-rata pengaruh alkohol atau bahasa Surabayanya mabuk ya.
Sehingga komunikasi kami tidak dihiraukan.
Bahkan cenderung salah paham sehingga mengakibatkan anggota kami dikeroyok.
Aksi pengeroyokan Satpol PP ini sudah dilaporkan ke polisi, beserta rekaman CCTV-nya.
Polisi mengatakan sudah mengidentifikasi para pelaku dan tengah diburu.